Selamat malam, pemilihan Gubernur DKI Jakarta berlangsung dua putaran.
Sayangnya tensi politik identitas yang berbau ras dan agama belum juga meredah.
Terlebih kasus penodaan agama yang mengganjal calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok masih terus bergulir.
Beban politik kasus penodaan agama ini pun tergambar dalam sejumlah survei yang menempatkan elektabilitas petahana telah dilewati oleh lawan.
Pencapaian yang dinilai banyak kalangan terbilang unik, mengingat tingkat kepuasan warga ibu kota terhadap pemerintahan yang dipimpin Ahok terbilang tinggi.
Bagaimana kubu petahana menanggapi realitas politik ini?
Adakah siasat yang mumpuni menghadapi imbas elektoral dari kasus penodaan agama yang menjerat Ahok?
Itulah ulasan kami malam ini. Bersama saya Alvito Dinova Gintings, Anda menyaksikan AFD Now.
Akhir-akhir ini ada yang berbeda dengan Basuki Cahayapurnama.
Gubernur nonaktif DKI Jakarta ini lebih ceria, memiliki gairah anak muda, dan lebih sering bercanda.
Itulah gambaran dari Ahok Show, acara khusus yang ia pandu di media sosial miliknya.
Isinya tak hanya program saja, tapi ada juga permainan, kelakar, hingga gestur lucu dari seorang Ahok.
Setelah saya menyaksikannya, maka timbul tanya dan curiga. Mengapa tiba-tiba Pak Ahok menjadi lucu begini, Pak?
Enggak lah, itu temen. Enggak lah, aku mau nunjukin bahwa aku juga komedian kok.
Komedian ya Pak. Sebentar Pak.
Berhubung saya orang yang tidak mudah percaya, maka coba kita flashback dulu.
Ini contoh Pak Ahok yang terkenal galak dan kerap menggebrak layar media dengan omelannya. Ini dia.
Sampai ada pengembang menggugat ini, membatalkan kontribusi tambahan KLB maupun pulau.
Sampai ngomong lagi sama saya gitu. Ini kota udah berapa puluh tahun berantakan.
Saya mau tanya, ini kota udah berapa puluh tahun berantakan.
Udahlah, kamu nggak usah tanya lagi.
Lawan Sandiaga Uno gimana?
gak usah tanya lagi
gak usah tanya lagi aku gak mau bahas itu lagi
Pak Wali, kamu bongkar-bongkar rumah orang salah alamat lagi. Ini ada pengaduan, saya lihat kamu ngaco loh.
Nanti urus sama orang saya nih, tanyain sama dia yang mana.
Sertifikatnya di mana, yang dibongkar di mana.
Jangan jadi centeng-centeng orang loh, Tuhan yang ngurusnya.
Ya, itulah Ahok, gayanya tegas dan kadang sedikit buas.
Tapi Anda pernah melihat Ahok dimarahi?
Ini dia, berdasarkan gambar yang saya lihat sih baru satu yang berani.
Ini dia Susi Pujastuti dengan jumawa menunjukkan kepalan tangannya setelah Ahok membisikkan sesuatu.
Rupanya Susi hanya bergurau.
Ternyata Ahok sebelumnya membisikkan Susi untuk tidak boleh merokok.
Baik Ahok dan Susi mengaku hanya bercanda.
Tapi apa betul Ahok bisa bercanda?
Ini pertanyaan yang misterius ini.
Apa jadinya jika Ahok berubah jadi penuh canda tawa?
Kalau anak muda bilang ini nggak Ahok banget.
Tapi rupanya canda tawa Ahok berpeluang mengumpulkan sejumlah simpati.
Usia boleh kepala lima, tapi penampilannya melalui Ahok Show lebih mirip anak muda.
Tak hanya Ahok saja, wakilnya Jarod Saiful Hidayat juga ikut berpartisipasi.
Seperti cuplikan berikut ini.
Ahok dan Jarot sedang berkompetisi flip battle.
Yang kalah harus mencium tangan lawannya.
Baru jago. Wah.
yang terakhir adalah pertanyaan dari anak muda

Bye.
yang terakhir adalah pertanyaan dari anak muda
yang terakhir adalah pertanyaan dari anak muda
Coba dulu, coba dulu.

yang terakhir adalah pertanyaan dari anak muda

Di sini terlihat Ahok nampak.
Berusaha sekuat tenaga mendulang suara.
yang terakhir adalah pertanyaan dari anak muda
Karakternya. Kalau gaya komunikasi.
Komunikasinya seperti itu, suara anak muda.
Mungkin bisa diraihnya. Tapi beda.
Dengan calon wakil gubernur Djarot Saiful Hidayat.
Apa yang beda? Karisma Pak Jarod.
Cukup memikat.
Siapa yang terpikat?
Coba kita lihat cuplikan berikut ini.
Pesona Jarod Saiful Hidayat berhasil merebut hati para wanita.
Kedatangan Jarod disambut hangat.
Jarod juga mendapat pijatan dari tangan-tangan lembut para lansia.
Luar biasa Pak Jarod ini memang.
Seperti Don Juan yang dikelilingi para wanita.
Walaupun yang mengelilingi sudah sepuh.
Tapi setidaknya pesona Pak Jarod masih terbilang juara.
Ngomong-ngomong, apa Anda tidak penasaran siapa sebenarnya para lansia ini?
Para lansia ini adalah wartawan.
Tidak percaya sama saya?
Coba kita lihat gambar ini sekali lagi.
Makanya saya pertanyaannya gampang gitu.
Ini wartawan purna tugas barangkali ya.
Inilah para reporter senior yang tampil dadakan saat Jarod Saiful Hidayat.
Bersosialisasi dengan warga Kampung Ciliwung, Pejaten Timur.
Mereka tampil sangat sempurna, sangat profesional.
Saat masing-masing memegang mic dari berbagai media yang meliput.
Mereka bukan karyawan televisi.
Usia mereka sudah di atas batas pensiun sebenarnya.
Cerita mereka bisa menjadi wartawan dadakan ini sebenarnya lucu.
Saat sesi wawancara tiba, para lansia tersebut tidak mau bergeser dari Pak Jarod.
Wartawan kebingungan hingga akhirnya Jarod menyarankan.
Para lansia itu saja yang memegang mic para wartawan.
Dan para lansia tetap bahagia karena duduk di samping Jarod.
Sekaligus berkesempatan masuk berita.
Sentimen publik terhadap kasus yang mendera Ahok begitu tinggi.
Hasil survei pun menunjukkan elektabilitas pasangan Ahok Jarot.
Telah dilewati pesaingnya.
Lalu seberapa optimis petahana memenangkan putaran kedua?
Nantikan wawancara saya dengan kandidat gubernur DKI nomor urut 2.
Saat ini saya sudah bersama dengan
Kita bilangnya kandidat dulu, walaupun gubernur nonaktif.
Tapi dalam posisi sekarang ini.
Jabatan Basuki Cahayapurnama atau Pak Ahok ini adalah.
Kandidat nomor urut 2 masih ya.
Nggak berubah ya?
Pak, mari kita bicara di putaran pertama dulu ya.
Selamat sekali lagi Pak Ahok masuk putaran kedua dengan.
Perolehan suara paling banyak.
Angkanya 43 sekian gitu ya.
Orang Jakarta percaya pada kami 43 sekian, hampir 44.
Kalau kita lihat.
Setelah peristiwa menurut saya yaitu fitnahan gitu ya.
Bahwa saya menista agama itu.
Itu yang mau pilih saya kan anjlok.
Lalu mereka mengatakan kalau lihat kayak begini.
Ini pasangan Basuki Djarot ini bisa nggak lolos putaran kedua.
Ternyata malahan kami.
Memimpin di putaran pertama.
Nah, ini untuk kita syukuri dapat kepercayaan itu.
Nggak merasa harusnya lebih tinggi lagi karena orang ekspektasinya Pak Ahok ini bisa satu putaran sebenarnya.
Kalau saya lihat dari surveinya harusnya kemarin memang nggak bisa satu putaran ya.
Karena memang fakta kan anjlok 20 lebih.
Terus dia naik, waktunya nggak cukup.
Walaupun trennya terus naik nih.
Makanya saya pikir putaran kedua ini menguntungkan kami.
Karena trennya kalau naik terus, tentu kita harapkan tanggal 19 sudah bisa mencapai 50-an.
Kan dia naik terus ini.
Kenapa bisa naik terus?
Ya, mungkin orang mulai sadar bahwa sidang ini kan kita difitnah.
Dari saksi ahli dengerin.
Orang dianggap kita menghina agama Islam.
Orang mau mulai-mulai berpikir balik kan.
Itu Anda berat.
Masih 73%. Artinya itu konsisten.
3-4%. Artinya itu saya lihat kalau survei dari pertama kali menjawab jadi gubernur.
Nah, jarang orang tuh di.
Ada tingkat kepuasan konsisten seperti itu.
Kalau kamu orang orang yang ngerti survei baca itu bilang.
Orang udah nggak tanding.
Karena orang masih melihat ini ada faktor bisa dimainkan isu agama.
Itu salah satu.
Kita survei orang nggak bisa terima.
Misalnya contoh gitu ya.
Kalau kita lihat hasil survei itu.
Tidak semua orang beragama Islam bisa terima saya.
Salah satu penyebab kenapa nggak pilih saya, pilih lawan saya.
Karena seagama katanya.
Nah, jadi kita harus.
Ini persoalan bangsa sejak awal.
Yang harus kita selesaikan secara bertahap ini.
Nah, ini kita bicara putaran pertama dulu deh.
Apa yang jadi pelajaran dari putaran pertama kemarin?
Ya, kalau pelajaran dari saya dari putaran pertama.
Ya kita udah lakukan sesuatu yang sudah benar ya.
Hanya pelajaran pertama itu soal saksi.
Ada oknum-oknum KPPS yang menipu sebetulnya.
Orang datang sebelum jam 1 nggak bisa milih.
Jam 1 ditutup, itu kan pelanggaran.
Yang dimaksud tutup jam 1 kan bukan pemilihannya.
Terus kertas suara sisa.
Tanpa tambahan 2,5 saja kertas suara cukup dong.
Ini yang terjadi di oknum KPPS yang ngotot.
Saksi kita juga terlalu santun.
Nggak boleh dipakai, lucu nggak?
Nah, ini kan trik-trik yang dipermainkan.
Kita juga memperhatikan.
Itu signifikan angkanya?
Ya saya nggak tahu.
Bagi saya itu tentu secara psikologi kami dirugikan.
Kalau kamu dapat 43.
Karena dia lapor pada kami toh.
Itu secara psikologi.
Waktu awal-awal pertarungan nama atau suara Bapak tinggi sekali.
Bahkan sampai angka 60 waktu itu.
Di awal-awal tentu saja. Nah.
Tapi kemudian muncullah kasus penodaan agama.
Munculnya dua pasangan yang lain.
Dan kemudian kita tahu bersama.
Sehingga saya nggak tahu apakah itu semacam keyakinan yang tinggi sekali.
Yang mengatakan Bapak bisa masuk satu putaran.
Itu akhirnya tidak terjadi begitu.
Saya kira itu bicaranya tim ses ya.
Kalau tim ses ngomong kan untuk kasih semangat kan.
Kalau kita lihat secara logika.
Sebetulnya itu nggak mungkin satu putaran.
Kalau enggak kan turun gitu habis.
Beda kalau sebelum saya dituduh kasus penistaan agama.
Jadi ini kontribusi
misalnya kita contoh ya
Sebelum kasus penistaan agama.
Dan sebagian mengatakan.
Kenapa tidak pilih Ahok?
Ini alasan agama juga cukup tinggi.
Unsur sidang itu signifikan buat Bapak?
Ya, saya harap sidang sekarang kan sudah.
Orang sudah mulai melihat kan.
Ahli pidana mengatakan apa?
Jaksa saja ragu kok mau nuntut saya.
Itu kan menggambarkan keraguan-raguan.
Ahli pidana juga mengatakan ini nggak ada niat.
Contoh dia bilang begini.
Yang dimaksud menghina Al-Quran itu.
Adalah kalau kamu sobek atau kamu injek-injek.
Jadi kalau kamu sampaikan mulut.
Kalau mau tahu niat, hanya Tuhan.
Dan dia sendiri yang tahu.
Ini gimana kalau tahu niatnya itu?
Kamu harus melihat kehidupannya sehari-hari.
Dari kecil sampai hari sebelum peristiwa.
Itu ada nggak Ahok?
Orang yang benci Islam.
Yang benci umat Islam.
Malah kalau kita bicara secara fanatik.
Itu agama gitu ya.
Boleh nggak sih?
Nggak boleh dong.
Itu pun seorang Ahok lakukan.
Untuk menghajikan orang.
Nah, itu kan dari sehari-hari.
Jelas menunjukkan saya bukan orang yang membenci Islam.
Bagaimana mungkin saya melakukan penodaan, penistaan itu?
Dugaannya memang tidak membenci Islam.
Tapi menggunakan hal itu untuk kepentingan politik.
Gitu kan tuduhannya.
Nah, justru saya bilang kalau tuduhan seperti itu juga lucu.
Saya ini sadar.
Saya ini turunan Tionghoa Kristen.
Lu kalau mau dapat keuntungan.
Memakai ayat Al-Quran.
Itu pertama ya.
Kapan? Waktu di sana?
Waktu di sana enggak ya?
Terus ahli pidana juga ngomong.
Beberapa kali yang di ngomong ya.
Termasuk yang pihak lawan.
Niat orang tuh paling jelas.
Kalau lihat dari tulisan.
Tulisan itu paling jelas.
Dan kebetulan tahun 2008 saya terbitkan buku.
Yang tidak pernah diprotes orang.
Nggak pernah ribut.
Di buku itu saya kasih judul.
Pilih BTP bukan SARA.
Artinya itu pilih bersih, transparan, profesional.
Bukan suku, agama, ras, dan antar golongan.
Lalu di dalam subjudul saya tulis.
Berlindung di balik ayat suci.
Dari mana saya tahu?
Dari Gus Dur. Gus Dur kampanye tahun 2007.
Gus Dur mengatakan ini nggak ada hubungan.
Lalu apa saya cuma mengkritik elitnya Muslim? Enggak.
Saya juga mengatakan.
Elit yang Kristen dan Katolik menggunakan Galatia 6 ayat 10.
Apa bunyi Galatia itu?
Kita harus membantu semua orang.
Terutama saudara seiman.
Itu dipakai dari oknum elit Kristen untuk bilang sama orang Kristen Katolik.
Supaya milik dia.
Itu juga saya bilang nggak benar.
Terus saya tulis, saya nggak tahu apa yang dilakukan oleh oknum agama Hindu dan oknum agama Buddha.
Dia gunakan ayat apa agar orang milih dia. Nah,
Kalau saya lihat dari tulisan itu.
Saya memanfaatkan ayat suci nggak untuk dapatkan suara? Enggak.
Saya malah mengatakan mereka adalah orang-orang yang kerasukan.
orang orang yang kerasukan roh kolonialisme
Ini yang membuat bangsa ini tidak mendapatkan putra terbaik dari yang terbaik.
Anda seorang Padang.
Begitu hebat, begitu baik kerja Anda.
Bisa nggak Anda menjadi gubernur di Makassar?
Kalau di Papua nggak bakalan.
Udah jelas ada itunya kok.
Di Aceh, bisa nggak orang Makassar juga di Aceh? Nggak bisa.
Mau pindah jadi gubernur di Jakarta, nggak bisa.
Itu yang saya katakan di dalam bab itu.
Bangsa ini dirugikan.
Misalkan stadion Anda CNN gitu loh.
Yang boleh jadi.
Apa anchor atau yang jadi pemred.
Hanya harus orang suku A.
Lalu semua bawahnya itu masih suku A yang sama.
Apa yang terjadi?
Kameramennya jelek, nggak apa-apa.
Asal sesuku deh.
Biarin aja deh.
Produksi TV Anda kira-kira kacau nggak tuh?
Nah, itu sederhana aja.
Sama kayak tadi.
Kita kan harus sholat Jumat kan.
Saya suka bicara sama ajudan semua.
Nih, lu masih sholat Jumat nih.
Tinggal gua aja sini.
Nggak ada dong.
Untung aja ada satu yang Katolik.
Ini hidup ini jadi enak.
Karena kita ya kalau Lebaran semua.
Kalau ikutin emosi saya.
Akan tetap seperti semula.
Saya nggak peduli kok. Kenapa?
Gue gak jadi gubernur juga gue gak susah amat gitu loh.
Cerminan pada hasil pilkada putaran pertama.
Ini bukan rasanya. Saya baca survei orang.
Hasil surveinya sekitar.
Kan survei kan banyak diumumkan di media.
Nah, pemilih Muslim.
Pemilih muslim mau memilih.
Artinya apa yang kalaupun itu di.
Kalau istilahnya Bapak itu dimodifikasi gitu ya.
Di engineering gitu ya.
Tuduhan itu sampai pada akhirnya memunculkan penodaan agama.
Itu dipercaya oleh umat Islam.
Kita ke depan aja, kita ke depan.
Ke putaran kedua.
Apa yang akan Bapak lakukan untuk bisa memperbaiki angka itu?
Berharap sidang-sidang ini akan membuat orang melihat.
Sidang kan orang mulai melihat, mendengar.
Ahli pidana keluar dia ngomong.
Pengacara kami Islam.
Saksi-saksi ahli itu semua Islam.
Anda bisa dengar dong.
Kan kita kan punya nurani.
Punya akal sehat.
Semua manusia punya nurani.
Tapi tidak memilih.
Hanya karena dituduh.
Lalu Anda tidak pilih saya sebagian.
Kan itu yang terjadi gitu.
Nah ini kan melalui proses waktu kamu juga akan mulai mikir toh.
Kau lihat ini.
Kalau Anda sadar bahwa saya tidak pernah menista.
Harusnya akal sehat kamu bilang apa tuh nggak?
Aku ini dijolimin dari sekelompok orang.
Harus duduk sidang sampai 26 kali mungkin.
Baru ada putusan.
Tapi orang bilang juga karena itu konsekuensi dari apa yang Bapak ucapkan.
Iya, itu kan untuk orang yang nggak senang.
Saya ikhlas jalanin.
Tapi orang juga akan lihat.
Nah, sekarang Anda yakin nggak seperti itu?
Terus orang nggak mau pilih saya nggak jadi gubernur.
Saya juga ikhlas kok.
Kalau kalian nggak mau pilih saya jadi gubernur, saya juga ikhlas.
Saya katakan sampai Oktober 2017.
Semua karya saya yang saya kerjakan.
Anda benci saya setengah mati pun.
Secara nurani, secara mata.
Anda harus akui itu saya yang kerjakan.
Sejarah akan mencatat saya yang kerjakan itu.
Walaupun pesaing Anda katakan bahwa ya itu programnya program pendahulu.
Yang mengerjakan memang Basuki.
Tapi pendahulu-pendahulu sudah merancang itu.
Kalau mau ngomong itu lebih lanjut begini.
Pendiri negara ini pun ingin mewujudkan keadilan sosial bagi.
Rakyat.
Lalu ketika kamu berhasil mewujudkan keadilan sosial.
Apa Anda dikatakan?
Bukan kamu yang punya ide kok.
Ya toh?
Saya tanya gitu loh.
Kan kadang-kadang ada Panasonic.
Gitu loh. Lalu dapat award.
Karena Anda wawancara, ada pimpin host, anchor dengan baik.
Lalu juara nih.
Orang bilang, Allah, apa hebatnya dia?
Dulu orang juga udah pernah dapat kok.
Jadi jawabannya apa itu?
Anda merasa apa?
Orang-orang seperti itu mohon maaf saja gitu ya.
Kalau Anda mau bersaing.
Bersainglah dengan program.
Mewujudkan kesejahteraan rakyat semua orang sama.
Terus saya tanya.
Anda ngerti nggak RPTRA itu?
Ada nggak gubernur yang pernah bikin RPTRA?
Taman kota dulu.
Taman kota konsepnya sama nggak?
Taman kota filosofinya apa?
Ini RPTRA bukan taman kota.
Ini ruangan nyaman.
Untuk orang yang hamil.
Saat itu bayi di dalam janin.
Remaja, anak-anak, dewasa sampai lansia.
Anda ngerti nggak filosofi itu kenapa aku mesti bikin namanya ratusan?
Karena tiap-tiap rumah tangga mempunyai kesusahan masing-masing.
Kita butuh tempat untuk komunitas untuk bersilaturahmi.
Untuk saling memperhatikan satu dengan yang lain.
Nah, saya tanya kalau mesra jujur.
Kamu pernah nggak gubernur ngomong seperti itu?
Atau saya mau lebih tajam lagi bicara politik.
Kita kan sering politik.
Di TV, di mana.
Negara ini didirikan.
Tentu salah satu adalah cita-cita mewujudkan keadilan sosial.
Ini kita taruh di sila kelima Pancasila, keadilan sosial.
Pernah nggak Anda mendengar pejabat publik itu tugasnya apa?
Saya bilang pejabat publik tugasnya adalah.
Mengadministrasi keadilan sosial itu.
Kalau dia berhasil.
Wujudkan keadilan sosial.
Itu karena kecakapan.
Keterampilan si pejabat.
Di dalam mengadministrasi keadilan sosial.
Lalu Anda tidak mau terima.
Dari dulu juga mewujudkan keadilan sosial kok.
Kalau terwujud ya semua orang juga sama.
Tergantung Anda terampil nggak.
Mengadministrasi keadilan sosial ini. Itu.
Itu jawaban Anda.
Perolehan Anda itu semata-mata karena Anda di.
Kalau misalnya versi seorang Ahok adalah.
Dizolimi dengan kasus penodaan agama.
Atau karena memang adu program?
Sekarang begini ya.
Kalau kita ngomong jujur ya.
Kalau Anda bicara yang umum.
Produk atau TV segala macam.
Saya tahu dari mana program Anda lebih laku.
Kalau rating Anda rendah,
Berarti Anda kurang bagus.
Kalau Anda beli produk di survei.
Kepuasan konsumen nggak? Nah,
Sekarang kita tanya sama kalau dianggap.
Konsumen di Jakarta ini.
Puas nggak dengan kinerja saya?
Nah, pertanyaan saya.
Rating Anda ternyata gitu ya.
Orang suka nih kalau ada bawa acara gitu loh.
Tetapi kalau ditanya sama orang.
Ada yang miss nggak?
Misalnya Anda pakai handphone.
Kadang-kadang pakai iPhone.
Anda puas dengan iPhone?
Lalu Anda ditawari sebuah handphone.
Harga sama dengan iPhone.
Anda puas dengan iPhone Anda nih, 89.
Yang belum teruji.
Belum punya merek.
Itu ada apa kira-kira gitu loh.
Pasti ada sesuatu yang personal.
Lo sialan bener.
Yang gue teriak-teriak marah-marah.
Tapi Bapak tahu ada yang terima?
Saya nggak tahu.
Saya juga kaget.
Kalau waktu rame-rame buat.
Jelasin begini.
Ada beberapa topik yang kuat sebenarnya yang
Yang kemudian mungkin membuat.
Pesaing Anda lebih di prefer orang.
Misalnya soal penggusuran.
Banyak sekali bagian dari.
Sama-sama menolak adanya.
Baik nomor satu maupun nomor.
Sekarang Anda tanya dia baik-baik.
Dia lakukan penggusuran nggak di sungai?
Oknum-oknum tim ses di lapangan.
Sekarang isu penggusuran di frame.
Ahok ini tukang gusur.
Semua kampung yang padat-padat.
Kalau Ahok terpilih lagi akan digusur.
Ada nggak sih kampung yang kugusur?
Selain yang tinggal di dalam bantaran sungai.
Ada satu yang gue gusur.
Kau habisin satu kampung tuh.
Tapi itu alasannya apa?
Karena ada prostitusi, narkoba.
Perjudian, campur aduk di dalam.
Nah kalau kampung yang lain pernah nggak gua gusur?
Tapi sekarang di lapangan.
Semua orang tinggal di rumah yang padat.
Terima info dari lawan saya apa tau nggak?
Yang di frame mereka.
Masyarakat sadar nggak?
Dari titik banjir 2020.
Sekarang tinggal di bawah 80.
Dan nama banjir pun nggak ada lagi minggu-minggu.
Hitungan hari atau jam.
Walaupun sempat ada ketika Bapak menjabat lagi.
Terus tiba-tiba banjir itu.
Itu karena berapa tempat disumbat.
Banyak kabel ketemu.
Termasuk banyak sheet pile ditutupin di Kalimalang.
Kerjaan tol kita udah tegur kontraktornya.
Saya nggak tahu nih perusahaan siapa.
Sengaja atau tidak, kita nggak mau nuduh.
Tapi paling tidak.
Masyarakat sadar kenapa turun?
Karena kami telah berhasil menyelesaikan.
50%. Nah, sekarang Anda mau pilih yang mana?
Kalau saya tidak mau menggusur yang tinggal di bantaran sungai.
Tapi yang di bantaran itu masih banyak jumlahnya?
Dan potensial pemilih itu?
Saya temuin mereka di sungai.
Bapak, kalau Bapak janji tidak gusur kami, Kita pilih.
Kami akan pilih.
Apa yang Bapak sampaikan?
Saya terpaksa harus gusur ibu.
Karena ibu tinggal di dalam bantaran sungai.
Saya orang yang sangat konsisten kalau untuk kampanye.
Saya nggak suka tipu orang untuk dapat kursi.
Lebih baik Anda nggak usah pilih saya.
Karena setiap saat saya bekerja.
Disumpah harus memenuhi itu.
Saya masih muda kok, saya berhenti malu saya.
Saya bukan orang yang gila kekuasaan.
kalau anda gila kekuasaan
Naik juga orang nggak menyesal kok.
Sejarah akan membuktikan Anda salah.
Kenapa kita belum selesaikan semua gitu cepat?
Karena terhambat rusun.
Semua orang ini kan mesti di.
Punya kehidupan lebih baik.
Nah, itu yang terjadi.
Banyak orang yang tinggal.
Kamu cek di rusun.
Kalau orang bisa bersyukur lebih baik.
Kenapa rusun sebagian nggak mau pilih saya juga?
Itu juga dikasih fitnah.
Rusuh.
Hanya boleh perpanjang 3 kali.
Udah itu diusir.
Padahal pergub saya mengatakan apa tau nggak?
Kontrak 2 tahun.
Boleh diperpanjang lagi.
Bukan boleh diperpanjang 3 kali.
Kalau boleh diperpanjang lagi.
Oke. Tapi mungkin mereka butuh kepastian itu.
Kita udah bicarakan itu berkali-kali kok.
Sampai turunan berapa turunan boleh kok.
Nah, tapi kan begitu lawan datang.
Ada oknum bilang kan beda kan.
Ini tiga kali dirubah.
Saya juga nggak tahu mana ada.
Dikasih viral ke mana-mana, kasih tunjuk.
Di mana ada pergub saya mengatakan.
Cuma boleh perpanjang 3 kali.
Ini udah bagian dari fitnah.
Jadi tegas saja mengatakan bahwa.
Kalau kampanye kedua ini tetap untuk bantaran kali.
Kalau misalnya memang melanggar.
Akan digusur apa pun yang terjadi.
Bukan melanggar, saya butuh.
Normalisasi butuh sheet pile.
Nah sekarang Anda sadar nggak?
Anda tinggal di belakang sungai.
Tidak terlalu dekat.
Begitu saya bikin jalan inspeksi di belakang sungai.
Rumah Anda tiba-tiba yang di gang.
Jadi di depan jalan raya loh.
Naiknya tanah berapa?
Kalau kamu datang di sungai itu.
Semua yang punya rumah agak jarak jauh.
Kapan Pak normalisasi, Pak?
Kapan Pak normalisasi Pak?
Itu yang saya katakan.
Jadi pejabat publik adalah.
Mengadministrasi keadilan sosial.
Dan itu artinya.
Resiko yang akan Anda terima.
Apa pun yang terjadi itu yang akan.
Makanya sekarang baik lagi kan, Anda mau jadi gubernur.
Harapan orang apa sih?
Kan supaya Jakarta nggak banjir. Ngomong yang terbaik, Iya.
Supaya jalannya lancar.
Nah sekarang sungai yang 60 meter.
Jadi 15 meter.
Kalau kamu mau bikin tidak banjir.
Ya balikin dong 60 meter.
Masalahnya orang udah tinggal sini.
Tahun, 30 tahun.
Nggak ada solusi lain, kampung deret.
Atau apa atau apa.
Kamu ngajarin saya solusi, panggil profesor semua, solusinya apa?
Ini sungai 60 meter.
Kamu tinggal di dalam sungai loh.
Supaya sungai ini.
Dipelihara, Anda harus punya jalan inspeksi loh.
Kasih tahu saya mau deret apa.
Tidak ada pilihan dong.
Jadi Anda menyangkal ada.
Solusi selain penggusuran.
Seperti yang disampaikan oleh aja calon yang lain.
Enam debat. Ujung-ujungnya juga berapa tau nggak?
Kita juga sama, hanya lebih.
Manusiawi. Kalau Ahok.
Kan kurang manusiawi.
Nggak ada diskusi.
Kelihatan berbeda loh kalau pendapat.
Saya, pandangan saya agak berbeda dari.
Yang paling utama pola komunikasi.
Ada perubahan yang signifikan.
Kenapa? Karena Anda
Lebih suka kepura-puraan santun.
Pura-pura? Saya bukan pura-pura.
Saya masih keras, kalau kurang ajar.
Tapi saya mau kasih tahu Anda substansi.
Ini bukan soal santun.
Pura-pura depan atau enggak gitu.
Nah, saya harus belajar.
Untuk kepentingan lebih besar.
Saya mulai sadar sekarang gitu loh.
Yang mau saya jadi gubernur kembali.
Itu pemilih Anda langsung?
Sebagian orang mengatakan.
Kalau kamu tidak maki-maki lagi.
bisa dipilih lebih banyak orang
Bisa dipilih lebih banyak orang.
Terus mereka bilang ini.
Aku nggak peduli. Mereka bilang gitu.
Pikirkan nasib kami.
Yang berjuang siang malam.
Saya nggak keluar uang nih.
Orang nyumbang ini.
Loh, Bapak dengan enteng aja nggak peduli.
Jadi gubernur atau enggak.
Kami tahu kok, Bapak nggak jadi gubernur juga hidup enak kok.
Tapi Bapak sadar nggak?
Kalau Bapak nggak jadi gubernur.
Kenapa Bapak nggak mau berjuang supaya Bapak jadi gubernur?
Supaya kami tidak susah.
Nah, itu yang saya membuat saya mikir.
Kalau ikutin emosi saya, masa bodoh.
Akan tetap seperti semula.
Saya nggak peduli kok. Kenapa?
Gue gak jadi gubernur juga gue gak susah amat.
Gitu loh. Tapi masalahnya kalau saya nggak jadi gubernur,
Filantropis yang terkaya di dunia.
Pernah nggak sumbang sampai puluhan ratusan juta US dollar per tahun?
Untuk bantu anak sekolah.
Kasih tahu saya namanya.
Bill Gates? Nggak ada. Nggak ada ya? Satu.
Juta aja udah top 10.
Juta udah top kok.
Lo bisa orang kaya sumbang 1 juta US dollar.
Itu udah masuk koran loh di dunia.
Nah, kalau dia punya ratusan juta.
Dia bantu orang miskin nggak? Oh, bantu.
Ini uang dia taruh dulu di fund manager.
Jadi nada abadi, bantu orang miskin.
Nah, sekarang kita lihat di Jakarta.
Dari luar negeri ketemu.
Kekayaan Anda lebih kaya dari saya.
Saya lebih besar daripada ketika saya perusahaan saya untung.
Saya tiap tahun itu 200 juta US dollar.
Untuk orang sekolah.
Makanya sekarang kamu boleh cari di Jakarta.
Ada nggak orang pakai sepatu butut?
Dan tas bolong-bolong di Jakarta.
Masuk baju butut sekolah.
Lu cari, kasih tahu saya. Kalau pesaing Anda katakan.
Kan ada banyak daerah kumuh di Jakarta.
Yang tidak tersentuh kesejahteraan.
Siapa bilang? Semua rata punya KJP.
Triliun Anda tinggal daftar.
Sampai kuliah dikasih 18 juta.
Tapi masih ada putus sekolah?
Putus sekolah pasti ada.
Orang paling kaya juga bisa putus sekolah.
Bukan alasan karena tidak.
Tapi putus sekolah tren kita sekarang.
Makin turun nggak? Begini langsung grafiknya.
Dari tebal langsung jadi kecil.
Anda baca dong trennya.
Jangan palsukan data.
Mari kita lihat lah.
Nggak usah bilang bersaing.
Anda bicara nurani masing-masing bicara.
Kecuali Anda udah begitu benci sama saya.
Sampai ngancam orang.
Kalau pilih kafir.
Itu udah keterlaluan, bos. Iya.
Kemarin Bapak datang ke.
Ajaran agama mana yang ajarin seperti itu?
Di lapangan apa yang terjadi sebenarnya?
Katanya itu miskomunikasi ternyata.
Enggak, fakta kok.
Itu ditempelin semua di dalam.
Ada oknum RW yang marah-marah.
Ditempelin semua, itu fakta kok.
Terus mau fitnah.
Orang saya mau masuk ke tempat Anda.
Sekarang kita mau kirim Satpol PP bongkar.
Anda ngotot kok berani ngelawan kok.
Nggak mau dibuka.
Oh, berarti yang ngelarang buka.
Orang pasar terus pindah tanda tangan.
Sejak kapan main politik kayak begitu?
Kejadian di lapangan?
Kita ada bukti bawa ke Panwaslu kok.
Saya ketemu orang.
Saya datangin, dia minta saya datang ke rumah.
Saya bilang udahlah, kasus ini ditutup aja.
Kita doakan, kita ampunin aja mereka lah.
Mereka kayaknya memanfaatkan betul.
Tidak mengerti konsep.
Percaya sama saya gini lah.
Kekuasaan itu adalah milik Tuhan.
Tuhan yang kasih.
Tuhan yang ambil.
Kalau saya memang.
Didoakan orang banyak.
Gubernur kedua kalinya.
Kamu mau fitnah saya apa pun.
Saya tetap jadi gubernur.
Apa jawaban Bapak?
Saya nggak perlu bertanya terlalu.
Sederhana. Saya dari orang dari pertama mengatakan.
Katakan tidak perlu bikin iktp.
Numpang saja sama semua.
Bank Pembangunan Daerah.
Kayak kartu mahasiswa gitu loh.
Saya sampai bilang di dalam DPR.
Itu ada rekaman saya ngomong berkali-kali.
Kayak zaman nabi-nabi dulu itu loh.
Bulan kemudian mau tinggal di Bandung.
Kamu daftarnya di Bandung deh.
Di kecamatan itu.
Lalu daftarnya gimana iktp?
Semua daerah punya bank pembangunan daerah.
Setiap warga negara punya KTP.
Punya rekening bank.
Kalau itu terjadi,
Bantuan diskon semua dengan kartu.
Siapa yang bikin kartu-kartu itu? Bank.
Oh, daerah yang nggak punya cabang gimana?
Oh, BRI kita sampai ke unit desa.
Sampai desa BRI.
Berarti BRI bantu bikinin.
Itu ngapain lu bikin IKTP 56 triliun?
Itu pemutakhiran data.
Sampai berapa ratus miliar, ngapain?
Dan saya konsisten.
Sampai saya jadi wagub.
Masih ada mantan Mendagri ngeritik saya apa?
Bilang apa Mendagri tau nggak? Apa?
Itu arogan wakil gubernur.
Karena saya tahu iktp ini.
Untuk apa dibikin?
Nama Bapak sempat disebut-sebut soal.
Memang lawan sebut.
Semua anggota dapat.
Kalau betul ada pembagian uang.
Pasti semua anggota dijatah.
Lalu Anda tuduh saya ikut.
Kita ini kelas cucurut tuh.
Masing-masing 100 juta lebih.
Untuk urusan iktp gitu gede.
Kita dapat 100 juta lebih dibagi.
Lalu Anda tuduh saya mengambil.
Terus saya tanya.
Cek ke DPR.
Kalau perjalanan dinas 5 hari.
Cuma dilakukan 4 hari.
Itu Bapak balikin uang?
Balikin. Makanya balik lagi.
Kalau mau membaca niat, ini kata ahli-ahli loh.
Saya rapat di DPR kalau sisa uang.
Nggak ada ini saya balikin.
Perjalanan ke luar negeri.
Gue keluar negeri terus nggak? Enggak.
Hanya yang terpaksa pergi.
Tiga kali kalau saya pernah keluar negeri.
Ya 3 kali sih, dua kali mungkin.
Kerjasama antar parlemen sekali.
Sama balik sekali. Balik ke Vietnam.
Komisi ke India.
Selebih aku nggak pernah mau pergi.
Terus semua laporan keuangan.
Paling jelas nggak?
Uang operasional itu haknya gubernur loh.
Nah, saya bikin kwitansi toh.
Ketika saya bantuan orang miskin.
Karena datanya terlambat.
Udah tutup buku.
Saya balikin nggak uang operasional gubernur?
Berapa duit tau nggak saya balikin?
Berapa, Pak? 4 miliar.
Kalau nggak kepakai.
Saya tanya, saya boleh nggak?
Lu ngajuin bantuan.
Kan boleh dong, kan bantuan dong.
Boleh dong. Saya lakukan nggak?
Enggak. Lo sialan bener.
Juta mau ngambil uang.
Iktp. Yang gue teriak-teriak.
Marah-marah. Tapi Bapak tahu ada yang terima?
Saya nggak tahu. Saya juga.
Jadi kalau waktu rame-rame.
Saya jelasin begini.
Kenapa kawan-kawan DPR tuh nggak suka kasih tahu?
Saya begitu, kau ngomong yang jujur ya Dewan.
Lu tanya sama mereka, siapa Ahok?
Perjalanannya orang udah ribut.
Kok sama yang lain beda ya?
Terus ke Maroko, ke Spanyol.
Jalan-jalan sampai ke Spanyol.
Tiket saya udah dibeliin.
Aku Spanyol sama Maroko beda.
Saya baru sampai ke Dubai.
Dia kasih tahu saya. Kita.
Jalan-jalan ke Spanyol.
Sebenarnya nggak bisa.
Ini kerjasama antar parlemen.
Cuma sampai Maroko. Oh enggak.
Di Spanyol juga ada sejarahnya.
Maroko. Kita datang.
Bukan belajar sejarah.
Kita belajar kerjasama antar parlemen.
Lalu apa yang terjadi di Dubai, tau nggak?
Waktu serah terima uang.
Saya tulis semua di cerita saya.
Sampai detik semua saya tulis.
Itu masih ada di website saya.
Sampai mereka marah-marah.
Oke, kalau Anda tidak mau ikut.
Berarti uang saku.
Anda semua ke Spanyol itu.
Tidak Anda terima.
Duit Spanyol tiket hotel yang
Dari duit kamu yang Maroko.
Jadi duit saya tinggal berapa?
Sampai di Dubai itu.
Untuk Maroko yang 3-4 hari. Tinggal 100 dolar, gila nggak?
Jadi kesimpulannya Bapak di ini nih di.
Tinggal 100 dolar toh? Iya.
Nah, maksud saya.
Kalau udah tahu saya.
Lu berani kasih tahu gua nggak ada iktp?
Gue udah teriak-teriak melawan.
Lu gak berani nyogok gua.
Kecuali mau nyogok gue 1 T.
Mungkin semua orang ada harganya.
Tahu, mana tahu karena Bapak terlalu kritis jadi angkanya jadi naik miliaran. Jadi.
Kalau jadi miliaran.
Udah keluar nggak nama gua?
Belum, sampai sekarang belum ada namanya.
Memang nggak ada, gue cuma dikategorikan.
Dikarang dari satu majalah.
Kan 37 anggota.
Karena gue anggota ya masuk dong.
Saya tanya sederhana begini.
Kalau Anda periksa di DPR.
Yang jalan-jalan ke Spanyol.
Nggak ada. Ada.
Oh, ada ternyata. Ada dong.
Kan tiket gue dibeli. Yang dipotong itu.
Dibeli, bos. Hotel juga ada.
Komplain nggak waktu itu?
Nggak ada media yang mau wawancara saya.
Lalu sialnya lagi nih.
Gue mesti bayar pakai uang saku gue di Maroko.
Jadi gue tarik cut pakai uang pribadi gue.
Untuk hidup di Maroko.
Kalau Anda keluarkan.
Misalnya gitu ya, misalnya ada penyidik.
Kenapa diamin semua?
Kenapa nggak ada yang mau teriak?
Itu pelanggaran kerjasama antar parlemen itu.
Mengambil dua uang mata negara.
Itu mencuri uang rakyat.
Saya tulis semua.
Ada nggak media tertarik?
Mungkin pada nggak tahu barangkali.
Semua orang tahu kok, caci maki juga banyak.
Dari kedubesnya juga caci maki kok.
Anda cek tuh, waktu masa saya ke Maroko.
Nah, kalau Anda cuma cek ke dewan.
Ada nggak nama Basuki Tjahaja Purnama?
Nyebrang dari Maroko.
Ada tiketnya semua.
Walaupun manifest tidak ada.
Lalu dengan cara itu Anda menuduh.
Semua rombongan yang ke Maroko.
Itu nyebrang ke Spanyol.
Pak, oke kita lanjutkan.
Sekarang kita bicara soal. Jadi jangan gunakan isu ini.
Saya udah sering difitnah.
Saya sangat bersyukur suka difitnah.
Supaya Anda tahu di republik ini.
Supaya Anda tahu, itu yang saya suka.
Itu yang saya demen.
Itu nggak capek, Pak?
Oh, enggak dong. Menghadapi itu enggak?
Saya lebih capek jadi pengusaha.
Ketiga nggak bisa bantu orang sakit.
Makanya kalau sama munafikun.
Gue udah muak.
Ini Ahok makin kurus gara-gara stres.
Berat Anda berapa?
Saya tanya, berat Anda berapa?
Saya ini kalau menurut dokter overweight 92.
Lu lihat gua kurus kenapa? Lu
Perut gue lebih kempes dong.
Gue lebih spek untuk berantem.
Karena banyak waktu untuk berolah.
Di putaran kedua.
Orang yang belum memilih.
Lu percaya sama gua lah.
Ini orang Jakarta.
Ada yang sakit nggak mau urus.
Ada satpam kerja.
Itu udah tinggi banget.
Jadi lu nggak usah harapin yang orang.
Itu kan memang.
Ikut politik udah cukup lama.
Tahun udah.
Dari di DPRD.
Di putaran pertama.
Itu pun belum tentu.
Pilih saya di putaran kedua.
Kenapa dia terpaksa harus.
Kerja keluar kota.
Harus keluar negeri.
Mungkin ada keluarganya yang.
Termasuk ada orang juga yang diizinkan yang tua.
Jadi itu bukan sesuatu.
Malahan saya berpikir.
Kalau C6 harus dicocokkan dengan KTP.
Datang dari pinggiran.
Di pinggiran Jakarta.
Hanya nunjukin C.
Makanya saya mau minta saksi diperketat.
Saksi juga nggak boleh duduk jauh-jauh.
Sekarang bisa gini ya, saya duduk sini aja.
Ini KPPS nomor 4 dan 5.
Yang terima di depan.
Saksi di ujung sana.
Lu tau gak nih?
C6 punya siapa?
Kalau dipaksakan harus tunjukin KTP pun.
KTP, iktp semua sama.
Kamu bisa lihat nggak?
KTP-nya.
C6 cocok nggak?
Makanya sekarang saya bilang saksi harus duduk di depan.
Proses saja udah pidana.
Kalau oknum KPPS belain.
Bikin rusuh aja sekalian, ada polisi.
Supaya jangan sampai terjadi.
Orang tidak berhak milih.
Nah, saya pengen tahu.
Kalau berhak milih itu tuh berapa? Ya.
kita mau tau
C6 dengan KTP.
Berapa orang? Kita mau tahu.
Sekarang ada Tamasya Armaida loh.
Minta semua orang datang untuk nongkrongin semua TPS.
Ada satu ormas yang lebih kasar lagi.
Suruh bawa golok, bawa apa pun.
Ini ngadu program atau mau ngadu apa?
Itu kita mesti duduk dulu baik-baik.
Gitu loh.
Optimis, Pak, putaran kedua?
Bagi saya sederhana.
Saya sudah berterima kasih sama orang Jakarta.
Selama saya jadi gubernur.
73%.
Anda puas dengan kerjaan saya.
soal anda tidak mau pilih saya
Kalau Anda tidak mau pilih saya.
Itu hak Anda.
dan saya masih punya hak sampai oktober dua ribu tujuh belas ini

Dan saya akan tunjukkan pada Anda.
Saya gubernur yang tidak mengecewakan Anda.
Soal Anda mau ganti gubernur.
Hak Anda.
Tapi juga belum tentu juga saya kalah.
Mari kita tunggu 19.

Ya kan?
Kita tunggu dong sama-sama.
Itu yang penting.
Terakhir barangkali Pak pertanyaan.
Soal hasil survei sekarang-sekarang ini.
Yang menunjukkan Bapak tidak di posisi teratas.
Ya nggak apa-apa. Kan saya
Kan merangkak naik dari orang yang udah.
Jatuh kok. Kan tadi juga.
Saya dikatakan tidak lolos putaran pertama.
Ini bersyukur lolos putaran pertama.
43. Kan saya
Merangkak naik.
Tidak teratas saya sudah mencapai terus naik.
Kan tanggal 19 masih satu bulan lebih.
Siapa tahu merangkaknya pas.
Nyari skala juga lumayan.
Koma berapa.
Nyaris kalah nggak apa-apa kok.
Kekuasaan itu adalah milik Tuhan.
Tuhan yang kasih, Tuhan yang ambil. Kalau saya memang ditentukan, didoakan orang banyak untuk jadi gubernur kedua kalinya.
Kamu mau fitnah saya apa pun nggak bisa bendung saya. Saya tetap jadi gubernur. Itu yang saya yakinin dari dulu. Kenapa harus saya takut?
Terus kalau saya berpikir, kalau Tuhan nggak mau kasih saya jadi gubernur, emangnya gue bisa lawan Tuhan? Gue ngapain? Jungkir balik? Gak juga, sama.
Dengan optimisme itu kita akhiri perbincangan ini. Terima kasih Pak sekali lagi atas waktunya. Sukses untuk Bapak di putaran kedua.
Apa pun hasilnya, mudah-mudahan yang terbaik yang terpilih. Amin.
Demikian perbincangan saya dengan Gubernur nonaktif yang menjadi kandidat Gubernur DKI Jakarta, Basuki Tjahaja Purnama.
Banyak yang memuji, tapi juga banyak yang memaki. Itulah situasi yang kini dihadapi kandidat petahana DKI.
Sebuah anomali politik yang menggambarkan bagaimana kinerja kepemimpinan di DKI Jakarta tidak berkorelasi erat dengan tingkat keterpilihan.
Kasus penodaan agama yang bergulir hingga ke meja hukum menggugah sisi emosional sebagian warga ibu kota untuk menolak kepemimpinan petahana.
Basuki Cahayapurnama pun menjadi korban anomali. Inilah realitas yang setidaknya tergambar dalam jajak pendapat menuju putaran kedua Pilkada DKI Jakarta.
Namun sebagaimana narasi anomali, tren keterpilihan tak selamanya bersifat stabil. Semua kandidat tentu masih berpeluang untuk memenangkan pertarungan.
Di sisi lain, anomali politik juga menegaskan bahwa persaingan tidak hanya untuk memenangkan suara rakyat, namun lebih penting lagi mendapatkan hati rakyat.
Demikian AFD Now malam ini. Saya Alvito Dinova Gintings. Sampai jumpa.